Sementara itu, setelah mendengar eksepsi atau keberatan yang disampaikan tim kuasa hukum Jessica Kumala Wongso,
Ayah mendiang Wayan Mirna Salihin langsung menanggapi langkah yang diambil pihak Jessica.
Pihak keluarga korban mengaku mengantongi bukti-bukti yang akan dipakai untuk melawan bantahan pihak Jessica.
Hukumnya Jessica itu berhak sekali untuk melakukan itu, dia nggak apa-apa.
Nanti kan kita yang penting buktinya, ya, buktinya itu ada.
Nanti Om sendiri akan buktikan.
Nah, jadi kita juga tadi nggak sangka itu.
Ya, yang saya bilang friend makan friend itu.
Ya biar aja, mau kuasa hukumnya 50 juga nggak apa-apa.
Kan nanti pembuktian yang penting, fakta hukumnya, pidananya itu kan kelihatan nanti.
Nanti akan dikasih lihat pakai film.
Bahwa Jessica tuh saat itu ngeracun. Nah itu aja udah selesai kan.